Warga Berau, Kalimantan Timur resah dengan aktivitas penambang batubara ilegal secara terbuka di tepi jalan.
Sejumlah video aktivitas penambangan batubara ilegal di Kabupaten Berau, Kalimantan Timur viral di media sosial.
Bagaimana tidak, dalam video itu terlihat tumpukan batu bara di hamparan yang berada di jalan raya.
Seperti yang terlihat di kilometer 30.
Jalan Poros Kampung Labanan menuju Kecamatan Kelay, Kabupaten Berau, Kalimantan Timur.
Akibat aktivitas penambangan batubara ilegal ini, warga menjadi resah karena bukan saja sudah mengganggu aktivitas lalu lintas, tetapi juga merusak lingkungan.
Ada juga yang ditumpuk di beberapa perusahaan yang memang memiliki izin.
Akan tetapi banyak juga.
Batu bara yang ditumpuk di tanah atau lahan-lahan yang kita duga tidak memiliki izin.
Nah, ini dampak lingkungannya juga sangat kita prihatin.